Tiga anak korban eksploitasi kini menjalani serangkaian pendampingan psikologis di Rumah Perlindungan Sosial Anak Bambu Apus, Jakarta Timur.
Kondisi psikis tiga korban masih dalam pemantauan intensif.
Pendampingan dilakukan terhadap R 7 tahun dan W 5 tahun.
Menurut catatan psikolog, keterangan yang diberikan masih berubah-ubah dan butuh waktu agar keduanya bisa berperilaku normal sesuai dengan usia mereka.
Dan untuk saat ini keduanya sudah dapat berbaur dengan anak-anak lainnya.
Dan di tempat lain, bayi yang berusia 6 bulan masih dalam pemantauan dokter.
Sensor motoriknya masih belum bekerja dengan normal karena pengaruh obat penenang yang diberikan sejak usianya 1 bulan.
Kasus eksploitasi mencuat setelah polisi menangkap dua orang tersangka di kawasan Jakarta Selatan pada Kamis lalu.